Selasa sore, pabrik mebel milik Presiden Joko Widodo di Kalijambe, Kabupaten Sragen, Jawa Tengah ludes terbakar.
Belum diketahui persis penyebab kebakaran, namun api pertama kali muncul di bangunan unit produksi yang merupakan tempat pengeringan kayu.
Banyaknya material yang mudah terbakar membuat api cepat membesar.